Penyelesaian frontage road sisi barat di Jalan Ahmad Yani, Surabaya dipastikan mundur dari jadwal.
Hal ini dikarenakan adanya satu persil rumah di kawasan Dolok yang belum bisa dieksekusi.
Pemilik rumah hingga kini tidak mau menyerahkan tanahnya karena terganjal masalah ahli waris.
Proyek Frontage Road Barat untuk mengatasi kemacetan di Jalan Ahmad Yani, Surabaya harus molor lagi.
Karena proyek ini terganjal oleh pembebasan satu persil bangunan rumah di kawasan Bundaran Dolok, Surabaya.
Masalah pembebasan lahan ini sendiri bukan karena pihak ahli waris tidak sepakat dengan ganti rugi senilai 2,2 miliar rupiah.
Namun lebih disebabkan sengketa internal pihak ahli waris sendiri, sehingga ganti rugi harus dilakukan melalui konsinyasi.
Saat ini proses konsinyasi masih disidangkan di Pengadilan Negeri Surabaya.
Antara ahli waris itu mereka rebutan.
Siapa yang harus terima gitu. Nah.
Terus sudah mereka minta dikonsinyasi saja.
Sudah sidang konsinyasi.
Cuman biasanya untuk bongkar itu kita minta persetujuan untuk pembongkaran.
Untuk memenuhi target, pemerintah kota Surabaya telah mengajukan permohonan pembongkaran kepada pihak Pengadilan Negeri Surabaya.
Namun hingga kini izin tersebut belum dikeluarkan oleh pihak Pengadilan Negeri Surabaya.
Menunggu pembongkaran satu persil tersebut, pemerintah kota Surabaya membangun box culvert untuk pedestrian di kawasan Bundaran Dolok sebagai langkah penanggulangan banjir.
Sementara itu, meski terganjal satu persil bangunan rumah, pemerintah Kota Surabaya tetap menargetkan proyek rampung pada akhir tahun 2017 ini.
Wahyu Pratama, Surabaya.